Good morning, informasi pagi ini kita awali dengan pernyataan Vanessa Angel terkait kasus prostitusi online yang menjeratnya.
Kalimat yang tepat untuk menggambarkan apa yang kamu alami itu apa?
Atau yang kamu rasakan?
Aku benar-benar takut ketemu orang.
Aku gak berani keluar kamar selama 2 minggu ini.
Aku gak berani nonton TV.
Aku nggak berani ngelihat berita, nggak berani main medsos, segala macem.
Jadi bener-bener berat banget.
Orang terdekat pertama yang datang sebetulnya mendampingi kamu siapa?
Dia tahu cerita.
Yang Dia tahu cerita yang sebenarnya.
Dan dia datang ke kantor polisi dan dia tahu yang sebenar-benarnya.
Dia tahu yang sebenar-benarnya.
Kita nggak pernah lihat dan tahu bahwa dialah orang pertama yang.
Iya, karena kan pada saat penangkapan itu malamnya Bibi langsung datang ke Surabaya.
Betul nggak didukung oleh keluarga?
Dari awal pun, dari kecil pun tuh aku sebenarnya ngejalanin hidup aku sendiri.
Dari kecil tuh dari umur berapa?
Dari aku ditinggal mama.
Dari umur 10 tahun.
Kamu yang kamu butuhkan apa dari keluarga sebetulnya?
Ya dukungan pasti.
Siapa yang bisa memberikan itu dari keluarga?
Itulah sebagian curahan hati artis Vanessa Angel kepada tim Rumpi Trans TV saat ditemui di Surabaya beberapa waktu lalu.
Ia mengaku tertekan dan stres terkait kasus yang tengah dialaminya.
Vanessa ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan prostitusi online oleh Polda Jawa Timur pada 16 Januari 2019.
Pada hari Senin, Vanessa Angel mangkir dari wajib lapor sekaligus untuk pemeriksaan sebagai tersangka di Mapolda Jawa Timur.
Polisi menjadwalkan pemeriksaan kembali pada Jumat mendatang.
Jika Vanessa kembali mangkir, polisi siap melakukan upaya jemput paksa.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.